Pasrikiti, yang ini. Eh, kamu yang tadi nyuri sepatu kan? Loh, salah aku iku apa to, Rek? Kok aku ditangkep loh?
Udah Pastor Kitty, bawa masuk aja Pastor Kitty, bawa masuk aja Pastor Kitty. Bawa ke dalam. Iya. Cepat, cepat, cepat. Salah aku tuh. Iya. Pasti ada. Maling. Ini Pak Ustadz, yang malingnya Pak Ustadz. Ah, Pak Ustadz, ini dia malingnya. Ini dia.
Itu putih terus.
Hah? Hantu di mana ya?
Aduh. Astagfirullahaladzim, ini ada apaan sih? Ah? Ada apa? Ustazah.
Siti tahu. Positi, Jangan dipanggil, jangan dipanggil. Ustazah, Ustazah ngeliat hantu juga. Aduh Ustazah, jangan pakai senyum-senyum begitu dong. Kita jadi takut nih Ustazah, beneran cius.
Kirainnya tuh tadi mereka ngeliat hantu. Tau-taunya positif. Iya, mangapin Ustazah. Jadi dari dapur.
Tadi empok kagak keburu nyari jilbab, akhirnya langsung pakai mukena. Udah gitu di jalanan tiba-tiba.
Dingin, ya emang jalannya jadinya begini nih. Ngerungkut. Aduh, pos itu tuh lain kali tuh bilang-bilang.
Dong, jadi kan kitanya nggak ketakutan. Hello, abisnya si positif pakainya mukena putih. Jalannya.
Kan jadinya kita ngira kalau positif itu hantu. Iya, mangapin Ustazah. Maaf.
Gara-gara kau jalannya maju mundur, maju mundur, kita jadi terlambat ke masjid. Lah.
Kok jadi gara-gara aku sih, Butet? Yang ngira Positi jadi hantu itu siapa?
Kalau dibilang cantik diem. Yuk kita.
Hantunya ketinggalan, hantunya ketinggalan.
Sun, Sun, Sun. Itu bukan yang maling yang ketemu kita siang tadi tuh yang diteriakin warga.
Loh, kok sepatu saya nggak ada?
Mana ya? Kok bisa nggak ada ya? Tapi Bapak yakin naruhnya di sini sepatunya? Iya, saya yakin.
Tadi sepatu di sini. Siapa yang ngambil ya? Ini pasti anak kampung. Ini pasti kerjaannya anak.
Kampung, anak kampung ini pasti ngumpetin. Lihat aja. Bener banget tuh, Sob. Bener banget. Itu anak kampung itu biasanya.
Nggak sholat di sini. Tapi oh tapi kalau dia lagi terawih baru dia sholat di sini. Itu mana sungguh bener. Iya kan? Iya kan? Dengerin ya.
Kita itu nggak boleh menuduh orang sembarangan tanpa ada yang bukti. Itu namanya fitnah. Ya.
Boleh ya. Bapak, Bapak tenang dulu ya, Pak. Karena.
Siapa tahu nanti keselip atau gimana gitu sepatunya. Soalnya biasanya di masjid ini itu.
Selalu aman, Pak, nggak pernah kehilangan. Tapi buktinya sepatu saya nggak ada. Masa sih saya
Pulang nyeker, mana rumah saya jauh lagi. Ya udah kita cari aja dulu kali ya, Pak. Ayo, bantu, bantu.
Iya sama waalaikumsalam. Iya, waalaikumsalam. Iya, silakan.
Nangkep apaan sih, Kal? Ah, elah, emang nyamuk. Gimana? Yang ini, yang ini. Apaan sih? Waduh. Bukan yang itu.
Satu lagi.
Jadi kalau memang anak ini benar mencuri, berarti barang curiannya pun masih ada sama dia.
Nah, maaf ya, Dek, kita periksa dulu sebentar.
Pasrikiti tolong diperiksa.
Sun, periksa Sun.
lihat kan ini
Eh, tenang, tenang, tenang.
Ya, jadi barangnya itu nggak ada di dalam tas.
Berarti kita tidak boleh menuduh anak ini sembarangan ya.
Terus sepatu saya siapa yang nyuri?
Hah? Sepatu? Sepatu yang mana, Pak?
Sepatu hitam, polos, nggak ada talinya.
Sepatu hitam nggak ada talinya.
Yang ini bukan?
Nah, ini benar sepatu saya.
Karena sepatunya udah ketemu, saya minta maaf.
Saya mau pamit dulu, mau permisi.
Saya juga mohon maaf.
Udah nuduh kamu sembarangan.
Terus tinggal di mana?
Oh, jenengku Ismail.
Ismail tinggal di mana atau dari mana?
Aku iki dari Surabaya.
Iki wis sebatang kara.
Orang tua aku wis gak ono.
Aku diajak tetanggaku kerja nang kene.
Setang aku ditangkep. Aku malah ikut-ikutan dikejar.
Terus aku gak tahu ke mana iki.
Pasrikiti udah terharu ya denger ceritanya ya.
Bukan lantaran sedih, Pak Ustadz.
Terus karena apa?
Tangan saya Ustadz injek.
Maaf, maaf Pak Srikiti.
Udah, kamu jangan sedih lagi ya.
Kamu yang sabar.
Terus sekarang rencana kamu, kamu ini mau ke mana?
Atau kamu mau pulang lagi ke Surabaya?
Aku di Surabaya gak ada siapa-siapa.
Nggak tahu ke mana lagi.
Ya udah Ismail, kamu sabar ya.
Gini, gimana kalau kamu tinggal di pondok pesantren Kunanta sebagai santri?
Ya, kamu boleh tinggal di sini sebagai santriwan.
Beneran Pak Ustadz jadi santri.
Wah, makasih Pak Ustadz.
Aduh, cita-citaku itu dari dulu pengen sekolah nang pesantren.
Tapi gak ada uang ya.
Gak iso sekolah aku.
Makasih ya Pak Ustadz.
Soalnya aku gak punya uang.
Tak bayar pakai naga aja.
Pak RT sendai.
Nggak usah, nggak usah.
Udah Ismail tenang aja.
Nggak usah ya.
Baik, kalau gitu Ustadz jelasin sedikit ya.
Ismail asal tahu kalau Pondok Pesantren Kunanta ini tidak mementingkan semata-mata hanya materi.
Tapi siapa pun orang yang ingin belajar dengan sungguh sungguh dan berniat menjadi santri di sini.
Maka insya Allah tanpa biaya pun kami akan terima.
Ismail, ini adalah kamar kamu.
Sekarang kamu bisa langsung istirahat supaya nanti bangunnya nggak kesiangan untuk sahur.
Tapi ingat, ganti baju dulu.
Loh, Pak Ustadz, aku tidur nang kene sendirian ta?
Udah, mosok sendirian.
Aduh, nanti kamu tidurnya sama Haikal, Sobri, dan.
Tapi berhubung mereka lagi kena hukuman membaca dua juz semalaman.
Jadi mereka nggak ada di sini nanti.
Begitu selesai mereka tidur sama kamu di sini ya.
Udah, Ustadz tinggal ya.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Langsung turu ya. Yuk.
Ojo begadang-begadang.
Dilarang Pak Haji Roma itu.
ada apa ada apa
Ada apa? Ada apa?